Sejumlah anggota DPRD DKI Jakarta kembali menggulirkan.
Wacana mengajukan hak menyatakan pendapat atau HMP.
Atas dugaan penyalahgunaan anggaran daerah oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Wacana ini merupakan rencana lama DPRD DKI Jakarta.
Yang kembali mengemuka saat Aliansi Masyarakat Jakarta Utara.
Berunjuk rasa beberapa waktu lalu.
Sementara itu, hak menyatakan pendapat merupakan hak anggota DPRD.
Untuk menyatakan pendapat atas kebijakan kepala daerah.
Atau mengenai kejadian luar biasa yang terjadi di daerah.
Hak menyatakan pendapat disertai rekomendasi penyelesaian.
Sebagai tindak lanjut pelaksanaan hak interpelasi dan hak angket.
Hingga kini sudah ada 17 legislator dari 4 fraksi di DPRD DKI.
Yang menandatangani surat dukungan untuk menghidupkan kembali hak menyatakan pendapat.
Mereka adalah 13 anggota legislatif dari fraksi Partai Gerindra.
Orang dari fraksi P3.
Orang dari fraksi Demokrat PAN.
Dan satu orang dari fraksi Partai Golkar.